Bu Rosa mau pergi.
Opa mau videoin Rena ah. Sayang banget, saya kehilangan jejak mobil itu. Padahal hampir aja.
Selamat pagi, Pak Randy. Pagi, Vel. Oh iya, nanti jam 9 kita meeting ya. Loh, bukannya meetingnya ditunda?
Ya Pak, semua jadwal dipindahin sehabis jam makan siang. Soalnya Pak Al ada keperluan mendadak. Dipindahin?
Iya, emangnya Pak Al nggak konfirmasi ya ke Pak Randy? Lagi-lagi Pak Al nggak ngabarin apa pun ke saya. Benar Mama.
Bilang saya harus bicara sama Pak Al. Oh iya Pak, kemarin ada staff dari
PT El Nino Gemilang. Dia mau kasihin ini ke Pak Al. Tapi Pak Alnya udah pulang dan Pak Randy.
Juga kebetulan pas itu udah pulang. Jadi saya yang simpen deh. Nih, Pak.
Ada yang lucu ya? Enggak, saya jadi ingat aja. Kemarin.
Staff dari PT El Nino tuh sebut-sebut nama Bapak loh.
Dan dia kayak marah-marah gitu di lift.
Eh, tapi kalau dilihat-lihat ya Pak.
Dia tuh cantik juga loh.
Masa Pak Randy gak mau sih?
Saya ke ruangan saya dulu ya.
Gak Pak Randy, gak Pak Al.
Sama-sama dingin kalau sama cewek.
Selamat pagi, Pak Surya.
Saya diminta Andin ke sini untuk.
Tadi juga Bu Andin udah pesen ke saya.
Silahkan masuk, Pak.
Ini yang jaga sekarang banyak sekali ya?
Ini demi keamanan Pondok Pelita.
Ya terusin dong.
Ini namanya Pak Surya.
Mertuanya Pak Bos.
Dan juga imut.
Sebelumnya saya mohon maaf nih.
Saya ditugasin untuk memeriksa semua yang masuk dan datang ke rumah ini.
Gelian saya orangnya.
Ya udah kalau gitu saya masuk ya.
Ngomong aja sih.
Nanti mundur dulu dikit, Pak.
Kenapa tiba-tiba banyak suara anak kecil ya?
Ki, ini dari tadi anak-anak gak ada capeknya loh.
Lo nggak berhenti. Lompat sana, lompat sini.
Ini tuh masih polos, nggak.
Kalau ngomong suka bener. Waalaikumsalam. Om Surya. Apa kabar, Om? Alhamdulillah baik. Ini Rena. Rena, Rena. Rena.
Kangen. Hah? Kangen. Opa, lewat sini kenalin teman-teman aku. Oh, lewat sana. Iya, lewat sebelah sana, Om. Tunggu ya.
Opa kangen banget sama Rena.
antar bu ana
iya saya izin dulu saya mau antar bu ana jadi dari berosa
jadi dari berosa
Tolong jagain mereka ya. Siap.
Bu Rosa mau pergi.
Kalau nanti usia kehamilan kamu udah masuk 7 bulan.
Kita mulai belanja keperluan bayi ya.
Dan kamu juga harus mulai rajin makan sayuran.
Supaya asi kamu lancar.
Nanti mama yang masakin buat kamu ya.
Ya ampun, aku beruntung banget punya mama.
Mertua seperti mama yang perhatian.
Aku pun akan melakukan buat kamu.
Si balon biru dan juga Al.
Ya. Ya ampun, aku beruntung banget punya mama mertua seperti mama yang perhatian dan sayang banget sama aku.
Ya sayang, I will do anything, everything, apa pun akan mama lakukan buat kamu, si balon biru dan juga Al pastinya.
Aku
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.